Saatnya masyarakat tidak takut, dan yang nakut-nakuti jangan suka bikin takut.
Nah, yang nakut-nakuti itu jenisnya gendruwo.
Jadi tidak bisa di negara ini kita ciptakan atau diciptakan politik ketakutan.
Sekarang semuanya menjadi takut.
Nah, yang membuat tidak takut adalah berjalannya mesti bergandengan dan bersama-sama. Gitu, Mas.
Ganjar, politik ketakutan tadi seperti apa, Pak?
Politik ketakutan tadi mungkin bisa dijelaskan, Pak.
Maka saatnya masyarakat tidak takut, dan yang nakut-nakuti jangan suka bikin takut.
Karena yang nakut-nakut itu jenisnya gendruwo.
Untuk saksinya Pak, yang tadi Pak Ganjar sempat singgung.
Saksinya memang ada yang tidak menolak akhirnya Pak ya, jadi saksi.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.